Berantakan kayak gitu. Ya ampun, Sisil. Udah. Gini, sekarang gini aja. Kita jalan kayak apa yang udah kita pelajarin kemarin, oke? Ayo, Fir, cepet.
Langsung aja, lo milih siapa? Sisil atau Hani? Ngomong apaan sih? Jelas-jelas pilih Sisil pacar gue.
Jadi pemenangnya adalah Sisi. Dasar benar-benar perusak hidup orang. Kasar banget sih. Udah lah, Han.
Udah, kita pergi aja yuk.
Lomba pemilihan model.
Kalau gitu gue juga akan ikut.
Dan kali ini gue buktiin kalau gue gak akan kalah.
Sih?
2005. Hah? Ini kan lomba yang gue ikutin.
Aduh, gue masuk gak ya?
Gue masuk, gue masuk.
Seneng banget gue masuk.
Jadi ternyata lo itu adalah Kimi ya?
Dan sekarang semua sekolah tuh udah tahu kalau lo tuh ternyata Kimi.
Hah? Kok jadi gini lagi?
Syukur deh cuma mimpi.
Aduh, gue pikir gue gemuk lagi.
Ih, jangan sampai.
Aduh, jangan sampai, jangan sampai.
Gue tadi bilang kalau gue gak mau gemuk lagi kayak lo.
Gue cuma bilang kalau gue gak mau gemuk lagi kayak lo.
Apa salahnya sih?
Aduh, gue tuh mau mandi, mau dandan.
Soalnya nanti siang gue mesti daftar lomba model cantik, tahu?
Lihat aja, ntar pasti lo bakal nyesel.
Silakan nunggu tas fotonya di atas ya, Mbak.
Namanya.
Hani Stella Martian.
Hani Stella Martini.
bungkuk lah sensornya bekerja
kenapa tal already
em semangat ya
emu apa tadi
emu apa tadi

Kok pakai acara caper-caper gitu sih sama fotografernya?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
ada apa dibutuh butuh di sini
Sorry, saya nggak bermaksud mengganggu.
Sekarang kamu tidak boleh kalah lagi.
Kamu ngerti kan maksud Mama?
Lo itu pasti nggak bawa alat makeup sendiri.
Dia pasti minjem alat makeup di sini.
Tapi kan sekarang bukan giliran saya, Mas.
Saya kan masih 6 nomor lagi.
Udah, nggak apa-apa.
Saya yang suruh kok. Ayo masuk.
Mas Eko, kalau begitu saya permisi pulang dulu.
Oke, sampai ketemu lagi, Bu Martian.
Mas Eko, maaf kalau saya ikut campur.
Tapi menurut saya Sisil mukanya agak berminyak.
Apa tidak sebaiknya disuruh dandan dulu?
Biar hasil fotonya bagus gitu loh.
Ya udah, kamu dandan dulu.
Bedakan dikit. Ruang make up ada di sana.
Ih, katanya ruang rias, tapi kok gelap sih?
Aneh banget deh.
Duh, mati lagi lampunya.
Aduh, gimana nih? Gimana gue bisa dandan?
Aduh, mana gue gak bawa alat makeup lagi.
Aduh, gimana nih?
Eh, ada bedak.
Ada bedak.
Syukur banget ya udah menang.
Akhirnya ya udah gue pakai aja ah.
Ih, kok ada kerap klipnya gitu sih?
Ya, sekarang kamu bergaya ya.
Kamu pakai apaan sih?
Saya tuh suruh kamu tuh bedakan.
Bukan kamu numpahin glitter di muka kamu.
Tuh lihat, muka kamu sama seperti lampu kelap-kelip.
Sudah, sekarang kamu tuh cuci muka.
Mending kamu gak usah pakai make up deh.
Udahlah, Hani.
Sekarang kita waktunya ke salon.
Kamu kan harus luluran, facial.
Biar kamu tambah cantik.
Biar nanti di malam lomba model cantik, kamu paling cantik.
Menurut kamu gimana kalau mama facelift?
Udah agak kelihatan dikit.
Kalau gitu kita ke salon.
Makin cantik aja.
Aduh, Sisil jangan lari-lari gitu dong, jaim, jaim.
Aduh, tapi kan kita udah telat gitu loh.
Gitu lu biarin aja guru-gurunya yang nunggu.
Yang penting penampilan kita is number one.
Hah, tuh lihat rambut lu sampai berantakan kayak gitu.
Ya ampun, Sisil.
Udah, gini.
Sekarang gini aja, kita jalan kayak apa yang udah kita pelajarin kemarin, oke?
See what I mean? Ngerti kan lo?
Sisil mana sih? Kok belum datang-datang?
Ngapain sih lo masih nyariin dia?
Kok lo tega banget sih, Mil? Jahat banget sama Sisil.
Loh, kok jadi gue yang jahat sih?
Gue tuh ngomong kenyataan, Nat. Sisil tuh sekarang udah beda.
Udahlah, lo gak usah berharap lagi sama dia.
Taruhan yuk. Ntar kalau dia datang, dia pasti duduk di sebelahnya Eliza.
Bukan di sini lagi. Sebab-sebab umum Perang Dunia Pertama.
Satu, Perancis melakukan politik revenge.
Sisil, untung kamu baru telat 5 menit.
Tuh kan, apa gue bilang? Gak percaya sih lo.
Udah deh, udah. Lo kan masih punya gue. Kita nggak butuh Sisil.
Gue jadi kangen deh sama Kimi.
Terakhir dia SMS, dia bilang tentang gebetannya yang namanya Glacio.
Tapi sekarang aku nggak ada kabarnya lagi sih.
Antara tahun 1914 sampai 1918 terjadi perang besar.
Nat, lihat deh. Cakep banget, Mil.
Saya mengantarkan anak pindahan baru, Bu.
Oke, silakan kamu perkenalkan diri kamu ke teman-teman.
Saya baru pindah dari Kalimantan.
Kayaknya pernah denger deh, tapi di mana ya?
Ya ampun, kok bisa kebetulan banget sih?
Oke, Glacio, silakan kamu cari tempat duduk.
Gelasnya duduk sini aja, kosong kok.
Thank you.
bosan mah interes benar
Duh, emang.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.